Arya Permana kini berusia 13 tahun.
Perubahannya memang benar-benar drastis.
Arya yang tinggal di Karawang itu berhasil menurunkan berat badannya hingga 109 kg.
Dari 192 kilo menjadi 83 kg.
Memang sebelumnya pada 2017, Arya harus menjalani sejumlah operasi pengecilan lambung di sebuah rumah sakit di Tangerang.
Setelah itu barulah Arya menjaga kesehatannya dengan rajin berolahraga dan melakukan diet makanan yang ketat.
Sih paling olahraga sama ngatur pola makan.
Olahraganya apa aja tuh?
Olahraganya kadang basket, bola, kalau ada waktu sih renang gitu.
Terus latihan sama Adera?
Latihan sama Om Ade kalau lagi ke Bandung doang.
Ya, salah satu mentor Arya dalam berolahraga.

Instruktur kebugaran terkenal yang mantan atlet binaraga internasional.
Namun menurut Ade Rai, apa yang dilakukan Arya adalah hanya mengubah pola hidupnya menjadi lebih sehat.
Arya datang ke pusat kebugaran milik Ade Rai di Bandung setiap 6 bulan sekali.
Setiap remaja itu kontrol kesehatan di rumah sakit.
Jawabannya itu pada dasarnya memang tidak ada program.
Yang dilakukan oleh Arya murni adalah lebih kepada merubah pola.
Perilakunya dari yang sebelumnya perilakunya adalah mengarahkan dia pada sakit karena makanannya salah, geraknya sedikit.
Sekarang gerakan dia lebih banyak karena makanannya diatur, dalam arti yang dia pilihan makanannya jauh lebih baik dari sebelumnya dan makanan-makanan.
Aderai juga mengaku bantuan yang ia berikan tidaklah seberapa dibandingkan niat Arya untuk hidup sehat.
Saat ini Arya memang sangat menjaga pola makannya.
Seperti tidak makan gula dan makanan yang berminyak.
Rencananya Arya akan menjalani operasi gelambir lanjutan, namun jadwalnya masih menunggu pemeriksaan kesehatan selanjutnya.
Arya Permana pernah viral pada 2016.
Obesitas yang dialami membuatnya menjadi perhatian banyak kalangan.
Bahkan ia sempat dijuluki sebagai bocah tergemuk di dunia oleh media Inggris Daily Mail.
Julukan itu disematkan karena bobot Arya nyaris 200 kg di usia yang ketika itu masih 9 tahun.
Akibat obesitas yang dideritanya, Arya menjadi sulit bergerak, bahkan sempat berhenti sekolah karena kelelahan.
Namun itu dulu ya. Kini Arya tampak jauh lebih sehat, bugar, dan penuh semangat.
Tim Liputan CNN Indonesia.